Seorang anggota Polresta Cirebon, Jawa Barat berjoget untuk menghibur pemudik yang beristirahat di res area SPBU Tegal Karang pada Minggu malam.
Ia bahkan mengajak pemudik menari bersama.
Selain itu, sejumlah penari menghibur dengan menggelar pertunjukan tari topeng.
Polresta Cirebon sengaja menghadirkan hiburan ini untuk menemani pemudik yang beristirahat sebelum melanjutkan perjalanan.
Bukan hanya itu, polisi juga membagikan kuliner khas Cirebon seperti empal gentong secara gratis.
Hingga Minggu malam, ruas jalan Pantura Cirebon masih dipadati kendaraan dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Para polwan dari Polres Majalengka ini menghibur pemudik di res area kilometer 164 Jalan Tol Cipali Majalengka, Jawa Barat.
Mereka mengajak pemudik berjoget.
Dan bernyanyi untuk sekedar menghilangkan rasa lelah.
Mereka juga membagikan permainan coklat sekaligus bermain bersama anak-anak di arena yang telah disediakan.
Inilah upaya Polres setempat mengurangi rasa penat para pemudik yang melintas dan berharap mereka dapat melanjutkan perjalanan dengan selamat.
Di jalur Nagreg, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, alunan melodi dilantunkan anggota Polresta Bandung dan dibantu sejumlah musikus jalanan setempat pada Minggu.
Sejumlah pemudik yang terjebak kemacetan saat diberlakukan sistem one way keluar dari mobil untuk ikut berjoget.
Selain itu, pengendara yang tidak ikut berjoget mendapat minuman yang dibagikan petugas secara gratis.
Badan terasa kaku setelah menempuh perjalanan dari Pulau Sumatera.
Menuju Pulau Jawa? Coba cari Ibu Suci di Pelabuhan Merak.
Suci menyediakan layanan jasa pijat bagi pemudik yang melewati Pelabuhan Merak.
Ia tidak mematok tarif, tetapi biasanya menerima upah dari Rp25.000 hingga Rp100.000 sekali pijat.
Cici mengaku telah menekuni profesi tukang pijat ini selama 20 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.